Ini adalah selendang ibu saya.
Dia pasti boleh mencuri.
Kemarikan selendang itu.
Saya tidak akan memberikan selendang ini.
Selendang ini adalah selendang kesayangan ibu saya.
Alah, udah hajar atuh, Kang.
Iya Kang, beli aja Kang, beli.
Kembalikan selendang itu.
Mau dikemanakan selendangnya?
Wah, itu selendang milik ibu saya.
Eh, Kang Jaka, Kang Jaka.
Itu selendang ibu saya.
Selamat tinggal, Kang.
Ikan teh mau ke mana ya?
Mendingan saya ikutin saja.
Ibu.
Bu, ini teh Jaka, Ibu.
Ibu sadar.
ikan itu mau kemana
Bu, sadar, Bu.
Saya harus cepet-cepet nyembuhin ibu.
Tapi gimana caranya? Saya nggak tahu.
Bu, Bu, Bu, sadar, Bu.
Aku
Ai nenek.
Ibu kamu itu cuma bisa disembuhkan.
Jika ia meminum air dari sumur tua.
Yang berada di pinggir sungai.
Di desa Braga.
Kamu cepat ambil air dari sumur tua itu sekarang.
Sumur yang ada di tepi Sungai Cikapundung di situ ya?
Ini tempat untuk air yang kamu ambil dari sumur tua itu, Nak.
Bukannya saya tidak mau.
Tapi setahu saya teh.
Yang ada di tepi Sungai Cikapundung.
Teh airnya sangat dalam itu mah.
Makanya tidak mungkin saya bisa ngambil airnya.
Percaya sama nenek.
Coba dulu kamu ambil air dari sumur tua itu.
Ibu kamu itu cepat sadar, kan?
Kalau gitu saya pergi, Nek.
Jagain ibu Caka ya.
Di dalam sumur ini ada airnya.
Ini mah meni asa aneh.
Apa saya teh jangan-jangan salah sumur lagi ya?
Tapi udah nggak mungkin, saya yakin ini pasti sumurnya.
Kamu teh sedang apa di sini?
Saya teh mau ngambil air dalam sumur ini boleh?
Saya mah mau tahu.
Maksudnya buat apa air itu?
Mana si Tompel ini?
Kan kamu teh tahu itu teh ART.
Bau dan kotor.
Nanti yang ada ibunya bukan sembuh.
Malah mati, tau nggak?
Bisa jadi.
Tadi teh kamu tahu nggak?
Ini nih airnya.